Ada udang di balik batu alias punya maksud tersembunyi.
Itulah kiasan yang disebutkan Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Said Abdullah.
Soal pertemuan Anies dan Gibran.
Said menilai pertemuan ini hanya intrik politik Anies untuk menaikkan popularitas.
Dan kecil kemungkinannya soal pemberian saran agar Gibran ikut Pilgub DKI Jakarta.
Anies memperbesar suaranya.
untuk mecah belah pdi perjuangan
Anies saja untuk mecah belah PDI Perjuangan. Peran calon kita, tiba-tiba dia masuk ke situ.
Bagian cara Anies membuat kontrasing terus-menerus langkahnya supaya lebih dikenal publik.
Dan ingat, kalau dia muji-muji Gibran, pasti ada udang, ada batu di balik udang.
Ada udang di Bali.
Artinya memanfaatkan keberadaan Mas Gibran.
Iya dong, untuk kepentingan dirinya.
Tidak ada hubungannya dengan Gibran.
Itu hanya cari keuntungan politik aja, Anies.
Pernyataan berbeda disampaikan Kepala Badan Pembinaan Organisasi Keanggotaan Kaderisasi Partai Demokrat Herman Khaeron.
Ia menilai pendapat Said Abdullah terlalu subjektif.
Ia mengungkit seorang figur pasti ada kekurangan dan kelebihan.
Begitu juga dengan sosok Anies.
Oh, itu baik untuk mencairkan suasana.
Merekatkan kembali keregangan yang selama ini terjadi.
Kan harusnya begitu.
Ini berpikiran objektifnya ya begitu gitu.
Jadi jangan lagi kemudian dipengaruhi terlalu besar oleh pemikiran subjektif sehingga tetap kita menjaga atau tetap meregangkan masyarakat yang selama ini memang terpolarisasi.
Nah, jangan, menurut saya biarkan ya itu sebuah niat baik dari seluruh calon kandidat, dari seluruh figur bangsa ini yang berupaya untuk merekatkan kembali.
Wakil Sekretaris Jenderal Partai Kebangkitan Bangsa Syaiful Huda menyebut cairnya komunikasi antar politikus beda kubu adalah karakter politik Indonesia.
Hal ini justru baik untuk melebur masyarakat yang sempat terpecah karena Pilpres 2019.
Nggak masalah menurut saya, karena politik Indonesia ini cair banget.
Dan itu menjadi bagian dari khas politik Indonesia.
Dinamika yang saya kita nikmati saja.
Toh pilpresnya juga masih panjang.
Pendaftaran juga masih 8 bulan lagi gitu.
Jadi saya nggak ada masalah.
Dan menurut saya ini termasuk supaya ada pencairan politik juga di level masyarakat di.
Sebelumnya, momen pertemuan Anies dan Gibran dibagikan.
Anies di media sosial. Dalam kolom caption, bakal calon presiden dari Partai Nasdem ini menyebut
Mereka berbicara soal pengelolaan kota dan transportasi publik.
Diana Valencia, Indra Setiawan, Jakarta.